Aparat kepolisian bersama tim evakuasi 119 mendatangi rumah kontrakan di Jalan Merdeka, Tarogong, Garut, Jawa Barat, Rabu sore.
Petugas berupaya membawa jasad seorang dokter yang ditemukan tewas dalam kamar kontrakan.
Meski belum diketahui penyebab kematiannya, sejumlah petugas medis mengenakan alat pelindung diri saat masuk rumah.
Beberapa orang menggunakan alat pelindung diri dari jas hujan, juga masker dan penutup kepala.
Demi keamanan, kepolisian melarang awak media mendekati lokasi evakuasi.
Dokter salah satu puskesmas ini diketahui tidak masuk kerja sepekan terakhir.
Setelah pengecekan oleh unit patroli roda 2 TKP dan memastikan informasi tersebut dari pemilik kosan.
Karena sudah satu minggu tidak keluar dari kamar, sehingga dilakukan pengecekan dan ditemukan korban dalam keadaan meninggal.
Jenazah kemudian dibawa menuju Rumah Sakit Umum Dr. Slamet Garut untuk jalani otopsi.